Salah satu Taman Pendidikan Al-Quran di Distrik Semangga, Merauke, Papua Selatan.
Mengisi Ramadan dengan ragam kegiatan bermanfaat.
Puluhan anak didik dari berbagai kampung terlibat dalam pesantren kilat yang digelar selama 6 hari.
Jika di hari biasanya, anak didik di Taman Pendidikan Al-Quran Al-Ittihad.
Hanya melakukan aktivitas membaca dan menghafal Al-Quran saja.
Namun saat bulan Ramadan, 68 anak dididik dari berbagai kampung di distrik Semangga, Merauke, Papua Selatan ini.
Menambah kegiatan amaliyah Ramadan dengan mengikuti pesantren kilat yang digelar oleh pengurus TPA selama 6 hari.
Selama pesantren kilat, ragam aktivitas dilalui oleh para peserta yang berusia 9 hingga 14 tahun.
Mulai dari sahur dan berbuka bersama, sholat wajib dan tarawih berjemaah,
Menghafal Al-Quran juz ke-30.
Dan sejumlah materi terkait pengetahuan Islam.
Kerja bakti membersihkan tempat tidurnya, setelah itu baru kita berikan materi.
Jadi materi-materi itu yang kita sampaikan dalam pesantren kilat Ramadan.
Selama kegiatan, para peserta tinggal di pondok dan tidak kembali ke rumah.
Dapat dilakukan secara maksimal.
Terlihat para peserta pesantren riang mengikuti kegiatan.
Meski sejumlah anak mengikuti dalam keadaan menahan kantuk. Syarif Jimar, Kompas TV, Merauke.